Kami telah memberikan teguran keras kepada Batik Air.
Dan secara paralel melakukan investigasi terhadap kejadian tersebut.
Dalam surat teguran keras Ditjen Perhubungan Udara.
Kepada maskapai dimintakan hal-hal sebagai berikut.
Menyampaikan langkah-langkah penanganan keluhan penumpang.
dan langkah-langkah perbaikan dengan melakukan analisa penyebab masalah.
Yang terjadi kepada Ditjen Perhubungan Udara.
Maskapai juga harus meningkatkan.
Kapabilitas komunikasi para personel.
Terkait dengan kegiatan penerbangan penumpang.
Dan unit kerja terkait di bandar udara.
Selain itu, maskapai juga harus meningkatkan kesiapan personel.
Prosedur, dan fasilitas dalam pelaksanaan kegiatan penerbangan.